Terima kasih Anda kembali bersama kami di CNN Indonesia Business.
Kita simak informasi berikutnya kali ini tentang Badan Pusat Statistik atau BPS.
Yang mencatat neraca perdagangan Indonesia mengalami defisit.
Yakni senilai 8,57 miliar dolar Amerika atau sekitar 20,6 triliun rupiah.
secara year on year atau sepanjang tahun dua ribu delapan belas
Angka ini merupakan kinerja terburuk dalam 5 tahun terakhir.
Defisit sebesar 120,6 triliun rupiah tersebut berbanding terbalik.
Dari neraca dagang 2017 yang mencatatkan surplus.
Yakni sebesar 11,84 miliar dolar Amerika atau 166,68 triliun rupiah.
Kepala BPS Suhariyanto menyatakan kepada cnnindonesia.com.
Ini merupakan kinerja perdagangan terburuk sejak 5 tahun.
Bahkan Suharyanto menjelaskan jika melihat ke belakang.
Maka realisasi defisit neraca perdagangan tahun 2018.
Memang adalah defisit yang terdalam sejak seribu sembilan ratus.
BPS menambahkan defisit terjadi.
Akibat ekspor sepanjang 2018 lebih rendah daripada impor.
Yaitu sebesar 180,06 miliar dolar Amerika.
Sementara kinerja impor mencapai 188,63 miliar dolar Amerika.
Sumbangan ekspor tertinggi berasal dari bahan bakar mineral.
Mencapai 24,59 miliar dolar Amerika atau 346,16 triliun rupiah.
Atau 15,12% dari porsi ekspor keseluruhan.
berita terkini mengenai cuaca ekstrem dua ribu dua puluh satu